Selamat siang, Anda menyaksikan Insiders bersama saya Lucia Saharwi.
Akhirnya setelah melalui sejumlah proses, Bank Bukopin memiliki pemegang saham pengendali baru.
Dengan aksi korporasi ini, bank berkode emiten BBKP ini mendapatkan suntikan tambahan modal baru senilai lebih dari 830 miliar rupiah.
Bank Bukopin kini punya pemegang saham pengendali baru.
Lewat aksi korporasi, bank terbesar asal Korea Selatan KB Kookmin Bank resmi menjadi pemegang saham pengendali Bank Bukopin.
Melalui proses penawaran umum terbatas atau PUT kelima.
Dengan skema hak memesan efek terlebih dahulu atau HMETD.
Dalam PUT kelima, Kookmin Bank menyerap 2,97 miliar lembar saham baru Bank Bukopin melalui HMETD.
Sementara Bosowa Corporindo menyerap sekitar 1,09 miliar lembar saham.
Sebelumnya pada RUPS luar biasa yang digelar pada 24 Oktober 2019.
Bank berkode emiten BBKP ini menerbitkan saham baru sekitar lebih dari 4,6 miliar saham baru kelas B.
Dalam PUT kelima ini partisipasi pemegang saham retail atau masyarakat cukup besar.
Dengan terjadinya kelebihan normal pemesanan atau oversubscribe hingga dua kali lipat. 덕분에 고객들이 안심하고 대표팀 여행을 거래할 수 있도록
Lewat aksi korporasi ini, bank yang berdiri sejak 1970 ini mendapatkan tambahan modal baru senilai 838 miliar rupiah.
Nantinya Bank Bukopin meminta persetujuan kepada pemegang saham melalui RUPS luar biasa yang rencananya akan dilaksanakan pada 25 Agustus 2020 mendatang.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, bersama kami telah hadir Direktur Utama PT Bank Bukopin Tbk, Bapak Rivan Ahmad Purwantono. Pak
Van, sebelumnya kita ucapkan selamat dulu ya kepada Bank Bukopin yang akhirnya sudah mendapatkan pemodal baru begitu ya, pemegang saham pengendali, ya betul, dari bank asal Korea Selatan, Kookmin Bank. Nah, ini bisa ceritakan bagaimana awal

Pada saat tahun 2018 kita ini pernah memang industri bank itu biasa ya syarat dengan modal.
Pada waktu itu kita membutuhkan modal atau membutuhkan tambahan modal.
Pada waktu PUT 4 itu muncullah Kookmin Bank sebagai salah satu pemegang saham.
Sehingga berjalan dengan waktu, pada waktu itu tidak ada pemegang saham pengendali.
Yang adanya adalah pemegang saham utama, yaitu Bosowa Corporindo 23.

Inilah satu proses awal yang baik gitu ya. Dan kita tidak pernah merasa bahwa muncul pandemi seperti ini.
Dan muncullah isu tentang kepemilikan karena memang bank itu harus ada PSP-nya.
Harus ada yang namanya pemegang saham pengendali.
Nah, di sinilah muncullah proses penawaran umum terbatas atau PUT kelima.
Di mana kita menawarkan kembali kepada seluruh pemegang saham atau masyarakat.
Dan memang ini begitu cepat kita proses dan pada bulan Juni yang lalu selesai kita mendapatkan izin untuk melaksanakan POT 5.
Dan pada waktu POT 5 kemarin, kemudian selain Kookmin Bank bersedia sebagai standby buyer.
Kemudian langsung mengambil right-nya dan bahkan memposisikan sebagai pemegang saham terbesar.
Ya, ini dengan komposisi 33,9%, sementara Bosowa Corporindo masih di 23% dan pemerintah menjadi 6,37%.
Nah, yang menarik ini adalah prosesnya ini di tengah krisis seperti ini.
Justru pemegang saham publik bersemangat. Dan di dalam pelaksanaan sejak POT 1 sampai POT 5 ini paling tertinggi.
Kontribusi publik itu mencapai 24%.
Artinya karena ingin berpartisipasi dan memang ini bagus, masuknya Kukmin kepada Bank Bukopin ini bagus.
Selain Kookmin ini adalah satu perusahaan yang besar di bawah KB Financial Group yang punya aset lebih dari 9.500 triliun.
Terbesar di Korea. Terbesar di Korea Selatan.
Sementara KB Kookmin Bank-nya yang masuk langsung sebagai pemegang saham itu memiliki aset 4.500 triliun.
Jadi sesuailah ya dengan apa yang kita harapkan, Bank Bukopin mendapatkan mitra, mendapatkan pemegang saham.
Yang bisa menjaga Bank Bukopin ini pada masa yang akan datang.
Tapi memang pembelian Kookmin Bank ini sudah diprediksi begitu ya?
Ya, sebetulnya pada waktu Kookmin masuk di tahun 2008.
Sudah diprediksi karena kalau kita lihat industri perbankan di Indonesia di antara yang Bank Korea lainnya.
Bukopin lebih besar.
Bahkan sekarang paling besar di antara bank-bank Korea yang lainnya.
Dan kemudian ada kesesuaian-kesesuaian yang menarik dari bisnis bisnis yang mereka jalani sebelumnya.
Jadi ini menjadi positif.
Oke, nah Pak Rifan, seingat kami kan baru pertengahan Juni.
Bukopin melaksanakan RUPS dan mengangkat Bapak sebagai direktur utama begitu ya.
Dan ini dalam kurang dari 2 bulan, Bukopin sudah sukses melaksanakan PUT 5.
Nah, bagaimana Bapak bisa menceritakan tentang proses ini?
Ya, alhamdulillah ini dukungan dari banyak pihak.
Yang pertama adalah dukungan dari pemerintah.
Ini luar biasa. Beberapa kita melihat kebijakan dan sebagainya.
Karena ini kan investor asing kan masuk ke sini kan.
Yang kedua adalah mensupport regulator dalam hal ini OJK.
Memberikan support percepatan.
Karena saat ini masyarakat kan kritis dan krisis ya.
Artinya kritis itu apa aja informasinya bisa dibuat menjadi tidak bagus gitu bagi bank ini.
Dan kemudian karena krisis ada berbagai industri yang tidak berjalan gitu ya.
Dan pada saat melihat perkembangan terakhir ini, maka baik pemerintah maupun regulator merasakan ini harus cepat.
Dan yang ketiga adalah pihak pemegang saham.
Baik Kukminnya, Bosowa Corporindo, maupun pemerintah mensupport untuk diselenggarakan cepat.
Dan terbukti bahwa pada saat PUT 5 dikeluarkan langsung.
Karena keseriusan komitmen tadi saya juga tidak cuma mengambil right.
Tapi saya sebagai pemegang saham pengendali atau standby buyer.
Jadi ini akan positif.
Nah, inilah dukungan dari semua pihak yang luar biasa.
Sehingga kita bisa lalui nggak sampai 1,5 bulan nggak ya.
Kita bisa selesaikan.
Hasilnya juga baik begitu.
Apa yang menjadi alasan utama sehingga Bukopin menerima tawaran bank asing?
Dalam hal ini Kookmin Bank menjadi pemegang saham mayoritas.
Ya, sebetulnya kalau melihat yang pasti yang diutamakan adalah kesesuaian bisnis.
Baik nature-nya maupun fokus bisnisnya.
Jadi tidak masalah asing atau dalam negeri, tidak masalah itu?
Karena saya sering mengatakan nasionalisme itu tidak dilihat dari kepemilikan.
Tapi kontribusinya kepada masyarakat Indonesia.
Nah, sementara Kookmin itu sudah fokus ke 24 negara.
Dan tiga negara yang di Asia Tenggara ini fokusnya ke UMKM.
Jadi di Kamboja, di Myanmar, Vietnam.
Dan Kookmin melihat Indonesia ini menarik.
Karena dibanding tiga negara ini harusnya potensi bagus gitu.
Nah, di sisi lain Bank Bukopin itu punya kontribusi terhadap UMKM.
Di antara industri perbankan gitu ya.
Jadi sesuai lah ya.
Jadi sesuai dan ini bisa dikembangkan dengan berbagai hal yang dimiliki oleh Kookmin Bank.
Tadi Pak Rifan sudah sempat menceritakan pada waktu PUT 5 ini.
Antusias sekali begitu ya pemegang saham dan juga minat masyarakat.
Sampai sempat terjadi oversubscription.
Nah, ini.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Yang paling penting ini adalah mengkomunikasikan.
Satu proses yang sukses.
Satu besar yang proses yang kita berharap bahwa masyarakat bisa mendapatkan info.
Kemudian bagaimana pemegang saham juga mereka sepakat untuk mengambil ratenya.
Adalah cara komunikasi yang kita lakukan.
Dan kemudian di tengah krisis seperti ini.
Di tengah pandemi COVID-19 yang semua orang menganggap bahwa ini apa iya.
Di tengah-tengah seperti ini.
Tapi kita memberikan satu outlook yang menarik gitu.
Bahwa industri perbankan yang di retail ya.
Dan kita punya luasan cabang yang lebih dari 400 cabang.
Kita punya branchless banking yang lebih dari 30 ribu gitu.
Merupakan potensi yang bagus di masa yang akan datang.
Dikembangkan lagi dengan teknologi.
Kita melihat bahwa ketika bicara pandemi sekarang ini kan semua secara teknologi.
Dan itulah yang kita komunikasikan.
Dan selain kita mengkomunikasi juga bagaimana positioningnya Kookmin terhadap Bank Bukopin.
Ya, alhamdulillah ini kemudian berdampak responnya yang baik.
Jadi kalau bisa dilihat ini dengan adanya aksi korporasi seperti ini.
Di tengah-tengah kesulitan atau ya di tengah pandemi seperti ini.
Bagaimana rencana Bukopin ke depan kita akan bahas lebih lanjut lagi nanti ya Pak Arifan ya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan Insiders dan masih bersama kami Direktur Utama Bank Bukopin, Bapak Rivan Ahmad Purwantono.
Pak Rifan, kita tahu di masa pandemi ini ya, hampir semua bisnis terkena.
Termasuk perbankan, dan ini juga tidak hanya di Indonesia tapi juga seluruh dunia begitu Pak ya.
Nah, aksi korporasi ini dilakukan di tengah-tengah situasi pandemi seperti saat ini.
Nah, apa yang bisa dilihat dengan aksi korporasi ini, apakah memang bisa membantu Bukopin menghadapi kesulitan di saat pandemi?
Ya, memang ada beberapa yang menjadi ukuran penting ketika menghadapi suasana yang seperti ini ya.
Dengan pandemi dan sebagainya.
Yaitu yang pada prinsipnya yang utama adalah permodalan.
Karena bank ini sangat.
Syarat atau sangat membutuhkan permodalan.
Dan kita tahu bahwa tahun 2018 juga kita mengalami seperti itu ya.
Pada waktu satu kegiatan bisnis kita untuk maju atau kita mau growth pasti harus ada support berupa modal.
Nah, yang sama juga ketika melihat pandemi seperti ini gitu ya.
Kita tetap mau bisnis, kita tetap mau berkembang dengan baik.
Modal adalah satu faktor yang menjadi penting dalam industri perbankan.
Kemudian modal ini akan menciptakan kepercayaan.
Kepercayaan ini akan muncul sebagai bagian dari pilihan masyarakat.
Bank apa yang akan dipilih sebagai bagian atau mitra.
Atau partner di dalam berbisnis.
Saya kira patokan yang utama adalah permodalan di tengah krisis seperti ini.
Nah, salah satu yang menjadi fokus atau memang menjadi fokus bisnis dari Bukopin tadi kan Bapak sudah mengatakan bahwa di UMKM ya sebagian besarnya begitu ya.
Nah, di masa pandemi seperti ini.
Bagaimana hubungan dengan kreditor dan kemudian juga apakah banyak kredit-kredit yang direstrukturisasi begitu?
Ya pasti kita melihat bahwa ini adalah kebijakan panjang ya, bahwa dari Undang-Undang Nomor 2 muncullah POJK 11 gitu.
Di mana kita harus melihat, kita mesti mereview gitu ya.
Atau harus melihat apakah pelaku-pelaku bisnis UMKM ini mengalami kesulitan ketika pandemi seperti ini.
Dan itu kita laksanakan sejak Maret.
Yang lalu, April dan sebagainya memang ada beberapa pasti.
Tapi sekali lagi ini kan satu proses yang tidak pernah kita perkirakan.
Tetapi kemudian kita mesti melihat ini suasana atau cara yang bagus adalah ketika Bapak Presiden menyatakan kita masih siap dengan new normal.
Bayangkan kalau kita tidak berani melakukan new normal, apa yang terjadi hari ini?
Semua berhenti aktivitas.
Dan ketika new normal, beberapa bisnis kayak perdagangan mulai, transportasi sudah mulai jalan.
Dampaknya juga yang lain bagus.
Sehingga terstruktur tadi bukan merupakan satu masalah.
Justru sekarang kita mereview lagi restruktur itu dengan segmen apa yang masih jalan.
Kalau di dalam perbankan mesti dilaksanakan lagi bagaimana tentang kesehatan bank dibutuhkan untuk melihat apa yang dilaksanakan oleh nasabah atau apa yang menjadi kewajiban nasabah itu dilakukan.
Nah, kita masih akan review.
Jadi restruktur juga dilaksanakan, tetapi kita melihat bagaimana kapasitas repayment kapasitas atau kemampuan bayar dari nasabah itu dilihat sehingga tidak semua masuk dalam kriteria restruktur.
Nah, inilah yang kemudian kita.
Meyakini bahwa tidak semua bisnis UKM bermasalah.
Ya, jadi kita bisa melihat mana yang masih bisa berjalan dan mana yang harus kita perhatikan untuk dibantu.
Dengan demikian, secara average ya, dengan berlakunya new normal ini, industri perbankan juga masih bagus.
Nah, terkait dengan kehadiran Kookmin Bank sebagai pemegang saham pengendali ini, bagaimana Bukopin meyakinkan nasabah dengan aksi korporasi ini dan kira-kira harapan manajemen dan nasabah ini bagaimana?
Terkait dengan kehadiran Kukmin?
Ya, ini proses yang baik, proses yang sudah kita lewati dengan cepat. Gitu. Harapannya adalah untuk mendapatkan kepercayaan masyarakat.
Dan kemudian ketika Kookmin memastikan sebagai pemegang saham terbesar, bahkan ini adalah menuju pemegang saham pengendali, karena ya dalam 1-2 hari ini OJK akan memutuskan. Dan saya kira sudah tidak ada isu lagi ya.
Insya Allah juga dalam waktu dekat sudah dikeluarkanlah sebagai pemegang saham pendali.
Maka yang muncul adalah kemudian adalah transfer teknologi, transfer knowledge gitu ya.
Sehingga nasabah tahu bahwa ketika Kukmin masuk ke Bank Bukopin, ada banyak hal yang menunjang bisnis bank.
Apakah dari teknologi akuisisinya?
Teknologi operasionalnya gitu.
Atau terkait dengan banyak hal yang sifatnya kita melihat supply chain dari semua unit bisnis.
Menggunakan pola yang mereka terapkan sebagai bagian dari global.
Nah, ini kan bagus.
Jadi bagi kami juga karyawan Bank Bukopin juga belajar international banking practice yang bisa dilakukan gitu ya.
Dan diterapkan dengan cepat. Sehingga kepercayaan masyarakat muncul, terhadap pelayanan masyarakat juga muncul dengan baik.
Nah, ini akan menjadi referral, akan menjadi bagus dan kita akan tumbuh dengan baik.
Terkait dengan transfer teknologi ya Pak ya.
Ini butuh waktu berapa lama kira?

selalu awalnya begitu
due diligence nya kita lakukan

nah kemudian baru penerapan teknologinya

nah kemudian baru penerapan teknologinya

contoh begini orang biasanya kalau bicara teknologi hanya berbicara e channel nya saja

Orang biasanya kalau bicara teknologi hanya bicara e-channelnya saja.
Kemudian atau kemudian aplikasi paymentnya saja.
Apakah mobile, apakah SMS, apakah ATM, semua menggunakan channel.
Padahal tidak seperti itu saja gitu kan.
Kemudian kita buat, apakah kemudian kredit prosesnya juga sudah melakukan teknologi yang cepat yang baik.
Apa kemudian scoringnya juga dilakukan dengan baik.
Sehingga SLA atau business process tadi bisa dilakukan dengan cepat.
Nah, pengalaman kemarin saya sempat diskusi dengan tim dari Korea.
Yang mereka juga di dalam minggu depan sudah menempatkan technical assistant-nya. Ya.
Artinya udah transisi udah berjalan melengkapi hasil due diligence-nya.
Nah, pada waktu ini masuk kemudian kita lihat implementasinya paling cepat seperti apa.
Bahkan saya bilang ini masuk dalam step KB gitu ya.
KB3 adalah Kookmin Bank.
Step KB1, KB2 dan sebagainya akan dijalankan terus.
Mulai dari minggu depan mempercepat.
Dan saya berekspektasi atau kami di manajemen harusnya segera.
Karena ini recovery kepercayaan, recovery terhadap kondisi pandemik seperti ini.
Akan sangat bagus kalau kita juga melakukan recovery dengan cepat.
Sehingga bila perlu ya 2020 ini kita sudah berjalan di dalam apakah 3 bulan ke depan atau 6 bulan ke depan.
Oke, nah terkait dengan fokus bisnis tadi.
Rifan bilang bahwa Kookmin Bank dan Bukopin ini sebenarnya sama begitu ya.
Nah, ini apakah akan diteruskan atau ada rencana yang lain?
Ya, saya pikir yang paling bagus diteruskan.
Karena kan risk appetite-nya udah ada di kita.
Jadi appetite kita sudah ada, tadi risknya sudah dilihat.
Kemudian market kita juga atau ekosistem bisnisnya kita sudah ada. Gitu.
Nah, hanya yang mungkin diterapkan tadi.
Kecepatan SLA menggunakan teknologinya.
Kita mereview apakah akuisisi customer atau nasabah.
Sampai dengan collection top up ya, collection dan top up yang dibuat secara sistem dengan baik gitu.
Nah, ini kan sangat bisa diterapkan dengan cepat.
Sehingga nggak usah merubah fokus bisnisnya.
Tapi prosesnya yang akan kita terapkan ketika KB Kookmin Bank masuk.
Kita lakukan dengan baik dan baik juga buat masyarakat.
Yang maaf, ini yang kemudian saya pernah.
Tadi di awal saya bilang bahwa inilah fokusnya Kukmin Bank juga kepada Bank Bukopin.
Bahwa kita akan fokus kepada masyarakat Indonesia.
Ya hanya melihat aksinya ya kelihatan.
Tapi padahal yang paling penting kan kontribusi.
Ya, kepada rakyat begitu ya.
Nah, ini apakah ada kemungkinan Kookmin ini menambah kepemilikan, Pak?
Ini yang jadi komitmen.
Ada pembedaan antara yang pertama.
Nah, di sisi lain ada juga.
Undang-Undang PT kita yang mengacu bahwa.
Karena kemarin kita hanya menjual 4,6 miliar.
Kemudian akan kita muncul lagi pada proses berikutnya.
Yang rencanakan nanti pada tanggal.
Agustus akan kita putuskan.
Apakah kemudian melakukan penambahan?
Atau aksi korporasi apalagi gitu.
Sehingga tidak saja nunggu besok ya.
Hari ini pun sehingga Bank Bukopin sudah masuk di dalam KB Financial Group Holding ya.
Masuk lebih dari 12 perusahaan yang lainnya.
Sehingga kepada masyarakat harusnya lebih tenang.
Karena kalau sudah masuk dalam satu kesatuan KB Financial Group.
Maka risk reputation apa pun ya.
Risiko-risiko apa pun yang terjadi setiap grupnya.
Pasti secara perusahaan akan bertanggung jawab.
Atau menjaga dengan baik.
Baik, kita masih akan membahas ini lebih lanjut ya Pak Rifan.
Dan pemirsa, saat lagi kami akan melanjutkan perbincangan terkait pembahasan setelah Kookmin Bank.
Menjadi pemegang saham pengendali Bank Bukopin.
Jangan ke mana-mana, tetap di Insiders.
Ya, Anda masih menyaksikan Insiders.
Dan masih bersama kami Direktur Utama Bank Bukopin, Bapak Rivan Ahmad Purwantono.
Pak Rifan, bagaimana pelayanan terhadap nasabah selama di masa new normal ini, Pak?
Ya, terima kasih.
Kita ini kemarin sempat melihat bahwa masyarakat sempat agak kaget gitu ya.
Dengan perubahan pelayanan.
Yang kami lakukan.
Terutama ketika kita harus menerapkan protokol kesehatan.
Dan kemudian mereka mengalokasikan ke beberapa cabang-cabang lainnya.
Nah, pada saat tutup maka dialokasikan.
Maka muncullah satu antrian pasti.
Kepada cabang-cabang tertentu.
Di sisi lain kita yang melihat ketika antrian datang ke cabang.
Maka protokol kesehatan.
Harus kita terapkan.
Nah, ini cukup lama kita melakukan sosialisasi ini.
Dan ya bersyukur di tengah kondisi seperti ini.
Kemudian kami improve ya pada waktu itu.
Ada satu produk kami yang namanya Viola.
Yang bisa memberikan tata cara atau bisa memberikan edukasi kepada masyarakat.
Untuk antri dulu lewat aplikasi yang mereka bisa download.
dalam bentuknya adalah chatbot

Dia akan tahu bahwa posisinya adalah nomor.
Kementerian yang keberapa, jam berapa datang. Ya.
Inilah sebagai wujud dari upaya kami.
Memberikan pelayanan kemudahan kepada masyarakat.
Dan tetap bertahan kepada protokol kesehatan.
Di sisi lain kita juga terus akan meningkatkan transaksi transaksi yang sifatnya digital.
Yang kita dulu tahu bahwa kalau untuk aktivitas transaksi digital harus datang ke kantor cabang.
Mereka dengan OTP bisa melakukan aktivitas.
Dengan verifikasi, dengan yang bisa dilakukan.
Dan kemudian mereka bisa menikmati tanpa harus datang ke cabang.
Atau bahkan harus datang ke ATM.
Nah, ini adalah upaya-upaya kita.
Dan di dalam sisi lain adalah kita mencoba menambahkan fitur tambahan.
Yang bisa melengkapi kebutuhan nasabah.
Ini tidak cuma berhenti di sini.
Kita akan terus lakukan di dalam masa yang akan datang.
Karena bicara tentang improve terhadap transaksi transaksi nasabah ini.
Akan ada user requirement atau user need yang muncul.
Yang mesti kita harus senantiasa development.
Agar bisa tetap melayani masyarakat.
Tidak henti-hentinya seperti itu.
Ini adalah upaya kita semua ya.
Baik dari platform digitalnya, platform pelayanannya gitu.
Ya, kita berharap sebagai satu lembaga perbankan.
Nggak cuma memberikan pelayanan tapi melakukan edukasi.
Betul-betul akan lebih bagus.
Jadi kalau kita menerima positifnya.
Ternyata pandemi ini juga menggeser ke semua orang melakukan transaksi digital. Mau tidak.
Mau tidak mau.
harus melek semua orang
Kalau dulu harus datang.
Kami kan ada narasumber pensiun tuh yang nggak bisa.
Kami harus datang ke bank gitu kan.
Itu yang membuat jadi rame kan.
Kemudian kita ceritakan nggak apa-apa.
Kita edukasi pelan-pelan.
Ya alhamdulillah semua ada berkah baik lah.
Di tengah perjalanan atau proses seperti ini.
Karena anak kecil saya sekarang dipaksa nih.
Untuk langsung bisa mengerti teknologi.
Semua harus diedukasi.
Ini nggak cuman kalau pensiun tuh udah malah udah sepuh.
Lebih susah begitu ya Pak ya.
Kami yakin proses ini memang bagus ya.
Dan pada waktu kita edukasi.
Itulah tugasnya perbankan.
Pak, terakhir ada yang ingin disampaikan kepada nasabah Bukopin?
Terkait rencana-rencana Bukopin ke depan.
Dan sejumlah langkah-langkah apa saja yang sedang disiapkan?
Kami terima kasih atas seluruh partisipasinya.
Kemudian saya bilang sih seluruh stakeholders.
Ya, pemegang saham.
Yang sangat memahami.
Bagaimana kondisi perbankan saat ini.
Kemudian di sisi lain.
Nasabah yang mempercayakan.
Masih kepada Bank Bukopin.
Dan kami hanya berharap.
Kalau ketika ini sudah membaik semua.
Dan kita lihat proses Kukmin juga.
Sudah memberikan kepercayaan kepada Bang Bukopin.
Sama-sama menjaga bank ini.
Dan kemudian tetap memberikan kepercayaan.
Dan sama-sama kita meningkatkan ekonomi bangsa Indonesia ini.
Dan Bukopin ada di dalamnya.
Terima kasih Pak Arifan.
Kita berharap dengan kehadiran Kookmin ini.
Memang menguatkan Bukopin begitu ya.
Dan juga tentunya membantu.
Menunjang pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Terima kasih, Pak Rifan.
Dan pemirsa, demikian.
Perbincangan kami bersama Direktur Bank Bukopin,
Bapak Rifan Ahmad Purwantono.
Terkait langkah Bank Bukopin pasca Kookmin Bank.
Menjadi pemegang saham pengendali.
Terima kasih dan sampai jumpa.